Anda masih bersama kami dan menjelang imsak atau menjelang azan subuh.
Anda masih punya sedikit kesempatan untuk bisa makan makanan untuk sahur Anda.
Mudah-mudahan makanannya juga bergizi dengan menu-menu sahur yang juga tetap bervariasi.
Meskipun sudah jelang akhir Ramadan, Fani.
Tapi kita juga masih tetap akan memberikan kisah kisah inspiratif untuk Anda.
Seperti yang satu ini selama bulan suci Ramadan.
Ratusan santri usia lanjut di Pondok Pesantren Sepuh.
Yang ada di Masjid Agung Payaman Magelang, Jawa Tengah.
Semangat untuk menimba ilmu agama.
Nah, di pondok pesantren ini para santri dididik untuk hidup mandiri.
Mulai dari menyiapkan bekal untuk sahur hingga berbuka puasa.
Bahkan tempat untuk tidur pun mereka harus share atau berbagi dengan yang lain di dalam serambi masjid.
Beginilah suasana di pondok pesantren sepuh yang ada di Masjid Agung Payaman, Magelang, Jawa Tengah.
Selama bulan suci Ramadan, para santri yang rata-rata berusia di atas 60 tahun ini.
Mengikuti kegiatan keagamaan.
Seperti pemahaman Islam dari isi Al.
Quran, pengajian, dan sholat berjamaah.
Tidak ada fasilitas khusus di Pondok Sepuh ini.
Namun, ratusan santri yang datang dari berbagai daerah di Jawa Tengah ini.
Rela nyantri jauh dari keluarga selama bulan suci Ramadan.
Di Pondok Pesantren Sepuh Payaman ini, para santri dididik hidup mandiri.
Mulai dari menyiapkan bekal sahur hingga berbuka puasa.
Tempat untuk tidur pun harus berbagi dengan yang lain.
Di dalam serambi masjid.
Para santri mengaku senang bisa mengikuti pengajian di Ponpes Sepuh ini.
bagi sejajar dan rasanya itu saling mengisi betul betul masjidnya
Mati atau meninggal itu. Kalau di sini tidak ada kendala, Pak. Ini secara kebetulan umur-umurnya itu sebaya, tua-tua.
Jadi sejajar dan rasanya itu saling mengisi gitu loh maksudnya, saling mengisi pengalaman, pengetahuan, mengisi ilmu dari segi ilmu agama khususnya.
Masjid Agung Payaman didirikan oleh almarhum Kiai Muhammad Romo Agung.
Atau Mbah Siroj sekitar tahun 19.
Sedangkan untuk Pondok Sepuh ini mulai digelar sejak tahun 80-an.
Berawal dari sebuah pengajian rutin.
Namun, seiring berjalannya waktu, jumlah para santri terus bertambah.
Dengan didominasi santri usia lanjut.
waktu tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Mengadakan pengajian tiap hari Senin.
Pada waktu bulan Ramadan libur.
Para santri-santri yang mengaji itu mengusulkan.
Supaya diberi pengajian pada hari bulan Ramadan setiap hari.
Kebanyakan yang usul itu adalah orang-orang sepuh.
Selama menuntut ilmu di ponpes ini.
Para santri hanya mengeluarkan biaya sebesar Rp30.000.
Yakni untuk pengganti biaya listrik, air, dan kebersihan pondok.